Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran mendukung penuh aksi warga di sejumlah wilayah di ibu kota.
Yang melakukan pemasangan spanduk penolakan keras bagi pemudik yang kembali ke Jakarta.
Tanpa membawa surat bebas COVID-19.
Bahkan di wilayah RW 4, Kelurahan Mangga 2 Selatan,
Dirinya sempat melihat langsung sejumlah spanduk penolakan yang dibentangkan oleh warga sekitar.
Menurutnya aksi tersebut bentuk peduli terhadap lingkungan sekitar dalam pencegahan penyebaran COVID-19.
Bagus itu, kan biar warganya sadar, ya. Kita dukung warga-warga yang peduli dengan lingkungannya.
Apalagi kan mengajak, bukan memaksa.
Sementara itu, Pemprov DKI Jakarta akan melakukan pelacakan bagi warga Jakarta.
Yang melakukan mudik saat Lebaran hingga ke tingkat RT dan RW.
Nantinya pemudik akan menjalani isolasi mandiri hingga pemeriksaan kesehatan.
Aturan ini berlaku hingga 2 pekan mendatang.
Pelacakan ini merupakan usaha untuk mencegah kemungkinan meningkatnya kasus positif COVID-19.
Di DKI Jakarta pasca libur Lebaran.
Kemudian apabila sampai di Jakarta juga dilakukan nanti ya.
Pengecekan, pemeriksaan di RT, RW, kelurahan, dan lain sebagainya.
Jadi memang semua harus dipastikan dalam posisi yang aman.
Jadi jangan sampai kembali ke Jakarta membawa virus.
Ahmad Riza Patria juga mengimbau warga yang kembali ke Jakarta.
Tidak membawa teman dan kerabat untuk menetap.
Di Jakarta.
Kami menghimbau, menyarankan.
Ya, di Jakarta sudah cukup padat ya.
Sebagai ibu kota.
Mari kita bekerja di daerah kita masing-masing.
Banyak yang bisa kita kerjakan bersama-sama.
Bersinergi, berkolaborasi dengan semua.
Kita bekerja di tempat kita masing-masing.
Banyak sekali yang bisa kita kerjakan.
Tidak semua harus di Jakarta bekerja.
Tingkat kepadatan penduduk di Jakarta sudah terlalu tinggi.
Penambahan jumlah penduduk.
Akan membuat problem ibu kota semakin rumit.
Terlebih di masa pandemi seperti saat ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.